Partai Golkar secara terang-terangan tidak akan mendukung bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Hal ini pun sejalan dengan pernyataan mantan Ketua Umum Golkar, Jusuf Kalla, yang menilai pilihan capres untuk Golkar.
Hanyalah Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Apa alasannya dan mengapa hingga saat ini Golkar masih bimbang dan belum menentukan arah politiknya?
Bergabung bersama kami sore hari ini ada Ketua DPP Partai Golkar, ada Ace Hasan Sadzili.
Dan juga pakar komunikasi politik UIN Jakarta Gun Gun Herianto.
Kang Aceh, Mas Gun Gun, selamat petang.
Selamat petang, Mbak Puspa. Baik.
Selamat petang, Assalamualaikum Mbak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Saya ke Kang Aceh dulu terlebih dahulu.
Kang Aceh, secara blak-blakan ketum Anda menegaskan tidak mungkin mendukung Anies Baswedan.
Alasannya katanya belum eksplisit dinyatakan, belum eksplisit dilontarkan, nanti akan dibahas atau dipublikasikan.
Tapi pertimbangannya apa mengatakan hal tersebut, Kang?
Ya, pertama bahwa Partai Golkar selama dua periode ini selalu dengan Presiden Jokowi ya.
Di mana kita sebagai mendukung pemerintah, maka kewajiban kita adalah juga memastikan agar ada kontinuitas.
Terhadap berbagai agenda agenda yang telah diletakkan.

Karena kita tahu bahwa banyak sekali torehan keberhasilan dan prestasi-prestasi yang ditunjukkan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Yang harus terus dilanjutkan.
Terutama Presiden Jokowi meletakkan bagaimana kita mampu membangun.
Landasan ekonomi menuju penguatan kualitas sumber daya manusia.
Dan yang paling penting nanti kita akan menghadapi bonus demografi tahun 2025 sampai tahun.
Nah, ini tentu harus dapat dilanjutkan.
Kita tahu bahwa.
Bahwa.
Dari berbagai apa yang disampaikan oleh Capres Pak Anies Baswedan.
Menegaskan dirinya bahwa.
Temanya adalah soal perubahan.
Tentu ini secara gagasan.
Ini seperti berhadapan hadapan gitu.
Antara konsep yang digagas oleh pemerintahan Jokowi.
Dengan yang selama ini selalu dikritik.
Atau selalu berhadapan hadapan dengan konsep yang disampaikan oleh capres.
Seperti Pak Anies Rashid Baswedan ini.
Dan termasuk juga partai-partainya.
Dari situlah kami menegaskan bahwa.
Memang dari proses komunikasi politik kami.
partai partai yang mendukung Pak Anies.
Berbeda secara gagasan, secara ide.
Dengan demikian maka.
Atas gagasan itulah yang memang.
Memiliki perbedaan pandangan.
Dan saya kira itulah yang membuat.
Kami harus menegaskan bahwa.
Tidak memiliki kesamaan.
Baik secara gagasan.
Apa target-target yang ingin kita bangun dalam konteks politik Indonesia ke depan.
Karena kami sangat menyadari betul.
Bahwa keberlanjutan pemerintahan Presiden Jokowi ini.
Harus dapat ditingkatkan.
Dan oleh karena itu.
Ke depan tentu.
Pemikiran-pemikiran, pandangan politik.
Dan lain sebagainya.
Itu harus dapat melanjutkan.
Terhadap apa yang telah dilakukan oleh Presiden Jokowi.
Bahwa pandangan pandangan yang disampaikan oleh Pak Anies.
Jelas selalu berbeda.
apa yang disampaikan oleh Presiden Jokowi.
Kang Aceh, artinya pertimbangan ini ada karena intervensi kekuasaan valid?
Ya enggak begitu dong cara membacanya.
Ya, ini semata-mata karena.
Memang kita melihat.
Dari segi gagasan.
Dan pandangan yang selama ini menjadi diskursus.
Partai partai yang mendukung Pak Anies atau Pak Anies sendiri.
Itu kan selalu berbeda dengan pandangan pandangan.
Politik yang sosial.
Budaya yang selama ini.
Selalu dilakukan oleh pemerintahan Presiden Jokowi.
Saya ke Mas Gun Gun.
Bagaimana Anda melihat pernyataan dari Erlangga Hartarto?
Mengklaim langsung menegaskan bahwa tidak mendukung Anies.
Ini apa, finalkah atau masih mungkin bisa berubah?
Konstelasi yang terjadi sekarang?
Kalau saya membaca ya.
Dari apa yang dinyatakan oleh Pak Erlangga.
Bahkan didahului oleh Pak JK.
Dan barusan narasi yang disampaikan oleh Pak Aceh.
Ada semacam benang merah ya.
Jelang akhir fase kandidasi.
Ini semakin memperjelas ya.
Posisi dan sikap politik Partai Golkar.
Untuk berada dalam politik asosiatif.
Dengan diksi keberlanjutan gitu.
Jadi konteksnya adalah.
Kalau saya membaca bahwa pilihan.
Partai Golkar untuk.
Dengan arus utama keberlanjutan.
Berada dalam positioning.
Dengan challengers atau dengan penantang.
Yang diksinya adalah perubahan.
Golkar berarti kalau begitu.
Memosisikan diri sekarang.
Dan tentu menjelang kontestasi 2024.
Melalui proses kandidasi yang akan.
Definitif di antara Oktober dan November itu.
Di antara dua.
di antara dua cawapres ya
Di antara dua capres yang sudah mengemuka.
Ya, sebut aja misalnya di antara.
Pilihannya antara Prabowo atau Pak Ganjar.
Nah, tadi pernyataan Pak Aceh sudah.
Semakin mempertegas bahwa tidak akan ke Anies Baswedan.
Karena pertama dari sisi diksi ya.
Yang itu kemudian merepresentasikan arah.
Perjuangan dalam pilpres.
Tentu Anies Baswedan bukan berada dalam.
Satu strategic planning yang Partai Golkar tetapkan.
Kemudian yang kedua, saya melihat bahwa posisi Golkar hari ini.
Tentu internal dan eksternal ya.
Internal karena dinamika internal itu juga tentu akan dibaca oleh Partai Golkar.
Dan dinamika eksternal tentu menyangkut power relation.
Atau relasi kuasa dengan kekuatan.
di mana golkar itu juga menyangkut power relation
Itu juga menjadi bagian dari pemerintahan Pak Jokowi.
Dan kalau kita melihat dari perspektif yang disebut dengan
Atau struktur peluang begitu.
Maka ini kembali sebenarnya ke pola yang menjadi.
Langgam Partai Golkar begitu ya.
Yaitu soal berada dalam potensi kekuasaan di masa mendatang begitu.
Kira-kira begitu, Pak.
Oke, kalau kita lihat peluang dari dua nama ini.
Ada Ganjar Pranowo dan Prabowo Subianto.
Saya ke Kang Aceh lagi.
Kita tahu dalam pertemuan Minggu malam di Nusa Dua Bali,
Hampir sebagian besar DPD Golkar ini mendorong.
Ada dukungan kepada Prabowo Subianto.
Ini apakah sinyal kuat atau seperti apa, Kang?
Ya, sebetulnya pertemuan di
Bali itu adalah inisiatif dari para ketua DPD provinsi se-Indonesia.
Yang ingin bersilaturahmi dengan ketua umum.
Dalam hal membahas tentang perkembangan.
Terkait dengan dinamika yang terjadi di tubuh Partai Golkar ya.
Memang tidak ada pernyataan resmi yang terkait.
Dari hasil pertemuan tersebut kecuali bahwa.
Pertemuan itu menegaskan tentang soliditas Partai Golkar.
Di tengah terpaan isu Munaslup.
Soal lontaran terkait dengan capres cawapres.
Kami saat ini masih konsisten dengan keputusan Rakernas.
Di mana kami memberikan mandat kepada ketua umum.
Untuk menentukan langkah langkah koalisi.
Yang tadi disebutkan yaitu kemungkinan kita akan bersama dengan.
Pak Ganjar yang didukung oleh PDI Perjuangan.
Dan atau dengan Pak Prabowo.
Memang dari obrolan warung kopi yang kita lakukan.
Di luar agenda resmi yang terjadi di Bali.
Beberapa pandangan pandangan dari pengurus DPD.
Provinsi Indonesia itu.
Ada beberapa yang menyampaikan agar kita berkoalisi dengan Pak Prabowo.
Yang menyatakan kita dapat juga berkoalisi dengan Ganjar.
Tapi satu hal yang menjadi kesepakatan.
Bukan menjadi kesamaan kesepahaman kita.
Dalam konteks perbincangan kami.
Di Bali adalah bahwa kita harus mengakui bahwa.
Proper rating dari Presiden Jokowi ini tinggi sekali.
Berbagai survei mengatakan bahwa Presiden Jokowi ini.
Ini kan sesuatu yang luar biasa.
Tidak banyak dan saya kira langka sekali.
Ya.
Di dalam proses pemerintahan pada second round.
Itu tingkat kepuasan publiknya itu tinggi.
Itu kami ya berpandangan bahwa.
Memang tingkat asosiasi publik terhadap Presiden Jokowi ini.
Harus juga kita gunakan.
Agar memiliki efek elektoral.
Terhadap elektibilitas partai gitu.
Nah, kami berpikir bahwa.
Kenapa ya pandangan yang harus kami lakukan?
Terkait dengan keputusan politik.
Untuk menentukan capres cawapres.
Harus mempertimbangkan juga.
Approval rating pemerintahan ini.
Itu lebih kuat asosiasinya dengan capres yang mana.
Ini penting untuk kami tegaskan.
Bagi kami tentu.
Pak Ganjar secara personal juga dengan ketua umum kami sangat dekat.
Karena sama sama sebagai alumni Kagama ya.
Juga sebagai sama sama anggota DPR.
Setara dengan Pak Prabowo juga.
Beliau kan juga pernah menjadi kader Partai Golkar.
Dan selama ini juga intensif melakukan pembicaraan dengan Pak Prabowo.
Kalau saya sama Pak Gun Gun ini sesama UIN Jakarta.
Jadi chemistry-nya selalu sama.
Oke, saya ke Mas Gun Gun.
Kalau dari Kang Aceh tadi.
Kayaknya menunggu arahan begitu.
Mana yang lebih menguntungkan, Mas Gun Gun?
Apakah Golkar?
Ke poros Prabowo Subianto.
Atau ke Ganjar Pranowo?
Kalau tadi kita dengar.
Dan eksplisit sekali.
Bahwa yang jadi patron sekarang.
Dari Partai Golkar itu kan Pak Jokowi ya.
Sebut aja dalam dinamika kontemporer.
Partai Golkar memosisikan diri dalam term keberlanjutan.
Dan Pak Jokowi di puncak hierarki otoritas ya.
Dalam konteks ini adalah kabinet.
Dan di luar posisinya dalam kabinet.
Tentu eksplisit juga tadi dinyatakan bahwa.
Bandul menurut saya.
Posisi sikap politik Partai Golkar akan ditentukan juga.
Dengan sinyal kuat Pak Jokowi di injury time.
Kalau istilah Pak Erlangga itu chapter terakhir.
Kalau saya sebut sebagai momentum terakhir.
Dalam konteks proses kandidasi.
Akan sangat dipengaruhi oleh pergerakan konsolidasi.
Kekuatan real politik yang diorkestrasi oleh Pak Jokowi.
Ke mana bandul Pak Jokowi mengarah?
Misalnya apakah di injury time itu ke Pak Prabowo.
Atau definitif ke Ganjar.
Itulah yang akan diikuti menurut saya oleh Partai Golkar.
Oke, Kang Aceh, karena durasi kita terbatas.
Saya ingin tanya pertanyaan terakhir.
Kapan kemudian ini akan menentukan sikap?
Mengingat ini waktunya sebentar lagi.
Sekitar 2 bulan lagi, Kang.
Kita pengen secepatnya.
Jadi benar kata Mas Gun Gun ya, injury time aja.
Jadi kita pengen secepatnya tentu.
Supaya nanti konfigurasi.
Dan kita harus akui bahwa posisi Partai Golkar.
Bagi kemenangan siapa pun calon presiden ya.
Karena kan kita tahu bahwa.
Salah satu kekuatan Partai Golkar.
Kalau kita baca teritorialnya.
Itu cukup beragam.
Dan cukup merata.
Sebagai wilayah di yang.
Juga cukup merata.
Kami menyerahkan kepada ketua umum kami.
Pak Airlangga Hartarto.
Untuk menentukan arah dari pan kami.
Di antara keduanya itu harus ada Golkar.
Sebagai partai kedua terbanyak di Indonesia.
Kita menginginkan peran dan Partai Golkar itu.
Bisa ditunjukkan dalam dua kekuatan besar ini.
Oke, anggapannya koalisi mana pun tetap akan menguntungkan Partai Golkar begitu ya.
Kang Aceh, kita tunggu nanti sikap dari Partai Golkar.
Seperti apa dalam menentukan pilihan.
Keputusan menjelang kampanye Pilpres 2024.
Sekali lagi narasumber saya.
Malam hari ini ada Aca Hasan.
Ketua DPP Partai Golkar.
Dan juga ada Mas Gun Gun Herianto.
Selamat malam, Pak Cek.